Ada lagi nih yang juga menyita perhatian karena marah-marah.
Aksi Kepala Dinas Perdagangan Kota Padang yang membanting barang milik pedagang viral di media sosial.
Nah, sikap netizen pun terbelah menyikapi amarah sang kepala dinas.
Insiden pejabat murka di lokasi publik ini juga sebenarnya pernah terjadi di Bogor, Jawa Barat.
Kemarahan Kepala Dinas Perdagangan Kota Padang Endrizal memuncak di Pasaraya Padang.
Dalam sebuah video amatir, pejabat eselon 2 Pemkot Padang ini terekam melampiaskan amarah.
Pasca amarahnya di Pasaraya viral di media sosial, sang kepala dinas pun mengeluarkan pernyataan.
Dalam nada yang lebih terjaga, Endrizal mengakui kesal dengan ulah pedagang yang membandel.
Berdagang hingga memakan sebagian badan jalan.
Kita berkaitan dengan kewenangan kita dari dinas itu, maka saya turun. Saya tanya, Bu geser, kan sudah disepakati. Dia tetap mengerumpi marah-marah. Waktu marah-marah, itulah saya angkat apanya.
Lapak-lapak kecilnya itu.
Saya lempar keluar betul.
Agar cepat karena mobil yang belakang saya lihat banyak.
Dalam video amatir memang terlihat laju sebuah kendaraan tampak terhambat karena jalur dipenuhi lapak pedagang.
Menurut saya, kalau seandainya nggak saya tadi itu ributnya luar biasa.
Tentu pedagang ini akan melawan pula.
Tapi karena dia tahu kesalahannya, saya ada kewenangan.
dia mengakui kesalahannya
harus kita ketahuan cepat
Kesalahan saja. Harus kita.
Cepat, karena saya lihat cepat, saya lakukan itu. Jadi bukan emosi menghadapi orang-orang Malaysia.
Kondisi pasaraya Kota Padang memang semrawut.
Lapak pedagang tak hanya menyita trotoar pejalan kaki, namun juga meluber hingga ke badan jalan.
Namun, video kemarahan Kepala Dinas Perdagangan Kota Padang tak ayal memicu beragam komentar.
Sikap netizen pun terbagi.
Mulai dari yang mengecam hingga mendukung.
Sikap tegas kepala dinas membenahi semrautnya Pasaraya Padang.
Insiden pejabat ngamuk di pasar ini sebelumnya juga terjadi jelang bulan Ramadan lalu di Kota Hujan, Bogor, Jawa Barat.
Bedanya, Wali Kota Bogor Bima Arya saat itu menyasar parkir liar yang makin memperburuk kemacetan Pasar Anyar.
Seperti yang terjadi di Padang, amuk Wali Kota Bogor di Pasar Anyar ini juga sempat viral dan memicu pro kontra di media sosial.